Saswit Tubun Petamburan, Jakarta Barat, personel TNI diturunkan.
Guna mengamankan kawasan Petamburan.
Sejumlah personel TNI diturunkan di depan asrama Brimob siang ini.
Mereka diturunkan untuk membantu mengamankan kericuan.
Yang masih terjadi di kawasan Petamburan, Cideng, dan Tanah Abang.
Personil TNI ini berjalan dari Jalan KS Tubun menuju arah Tanah Abang.
Sejumlah anggota TNI juga dikerahkan di setiap gang Petamburan.
Untuk bersosialisasi dan menetralisir warga yang terpancing.
Untuk ikut keluar dari wilayahnya.
Kericuan terjadi sejak dini hari tadi di depan asrama Brimob.
Jalan Karel Sadsuitubun. Sebanyak 16 mobil dibakar massa.
Dan sempat terjadi aksi pelemparan batu kepada aparat.
Situasi Jalan Karel Sadsuitubun, Petamburan, Jakarta Barat.
Berangsur kondusif, massa yang memicu kericuan sejak dini hari.
Sudah dibubarkan oleh aparat sejak pagi tadi.